Ya, tentang apa penyebab dari jatuhnya pesawat Lion Air JT610 ini tentu menjadi sebuah tanda tanya besar.
Karena kondisi cuaca pada saat itu sedang normal, lalu juga pilot sudah mengantongi pengalaman terbang yang cukup panjang atau lama begitu ya.
Lalu juga ada rekaman untuk meminta kembali ke base atau return to base.
Nah, apa penyebabnya itu yang tentu juga publik merasa ingin mengetahui ya agar bisa lebih mengantisipasi lagi.
Terutama untuk pihak maskapai ya. Sementara publik juga nampaknya apalagi keluarga sangat menantikan bagaimana proses pencarian korban.
Untuk mengetahui kondisi terkini di sana, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Karawang, Jawa Barat.
Good morning Mutia, sampai pagi ini seperti apa proses pencariannya?
Good morning Prabu Daniar, di tempat saya melaporkan di Pantai Tanjung Pakis di Kabupaten Karawang.
Apel tadi telah dimulai pada pukul 7 pagi sehingga pencarian.
Akan dimulai kembali di hari kedua.
Konklusi di hari pertama telah ditemukan puing-puing, debris atau serpihan-serpihan pesawat yang memang telah ditemukan di sekitar titik koordinat terakhir hilang kontaknya pesawat Lion Air JT610.
Kemudian untuk hari ini tentunya pencarian akan terus dilakukan dan tim gabungan dari Basarnas, TNI Polri dan juga dari pemerintah Kabupaten Karawang dan Kabupaten Bekasi.
Dan stakeholder terkait semua bersatu padu tentunya untuk membantu asesmen di Pantai Tanjung Pakis.
Sendiri sebagai salah satu titik utama dan juga titik pertama pencarian yang nantinya akan disisir ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Tapi untuk menjelaskan lebih lanjut kira-kira seperti apa plotting hari ini dan juga rencana hari ini, saya nanti akan berbincang langsung dengan Kepala Kantor SAR Jawa Barat, Bapak Deden Ridwansyah.
Selamat pagi, Bapak.
Selamat pagi Mbak Hawa.
Baik, Pak, silakan untuk hari ini tadi sudah melakukan apel gabungan, apa saja yang di briefing untuk rekan-rekan, Pak?
Ya, tadi kita sudah melaksanakan briefing pagi, di mana dari briefing tersebut.
Semua unsur yang tergabung di dalam SAR gabungan yang ada di Tanjung Pakis ini, yang terdiri dari 4 elemen ya.
Ada Basarnas, kemudian TNI Polri, kemudian pemerintah daerah dan masyarakat potensi SAR.
Kita akan melaksanakan penyisiran dengan kemampuan kekuatan yang ada di sini, mulai dari Tanjung Pakis sampai ke Tanjung Karawang.
Ya, kenapa demikian? Karena kita sinyalir bahwa arus laut mengarah ke Tanjung Karawang.
Oleh sebab itu, kita tim SAR yang tergabung di sini.
Membantu ya tim utama yang ada di Jakarta untuk melakukan penyisiran di sekitar perairan pantai yang memang tidak bisa dijangkau oleh kapal.
Karena memang kedangkalan yang ada. Jadi kita maksimalkan itu untuk membantu penyisiran.
Ya, mudah-mudahan hasil penyisiran hari ini membuahkan hasil sehingga apa yang diharapkan oleh keluarga korban dan masyarakat tentunya kita juga bisa melaksanakan itu.
Bagaimana dengan faktor cuaca, Pak? Kita tahu pada pukul 3 dini hari tadi sempat hujan sampai tadi baru saja reda begitu hujan deras dan juga ada kilat menyambar.
Ada antisipasinya begitu dari rekan-rekan rescuer?
Ya, faktor alam memang tidak bisa kami lawan ya, terkait dengan hujan ini tidak mengganggu.
Memang kalau kita ngumpul di darat seperti ini, kena hujan semuanya orang menyelamatkan diri, artinya berteduh.
Tetapi kalau kita karena pencariannya juga di laut ya, semua juga konsekuensinya adalah basah, maka hujan ini tidak jadi masalah ya.
Malah kita bersyukur dengan adanya hujan, air laut cukup tenang ya untuk di perairan Tanjung Karawang ini.
Terakhir Pak, kemudian rencananya.
Sekarang sudah hari kedua begitu.
Konklusinya dari hari pertama, Pak, apa yang akhirnya diantisipasi di hari kedua sehingga nanti akan lebih baik?
Apakah mungkin seperti yang Bapak sampaikan di konferensi pers akan tetap menggunakan scan sonar di malam hari sehingga pada pagi harinya bisa menentukan letak titik koordinat lebih tepat lagi atau bagaimana, Pak? Ya.
Ya, sesuai dengan instruksi dari Bapak Presiden dan Kepala Badan SAR Nasional bahwa pencarian kita laksanakan 24 jam ya.
Pencarian kita laksanakan 24 jam.
Kalau malam kita mengadakan pemantauan, ya mudah-mudahan pagi ini kita sudah dapat informasi nanti dari Sarmission.
Koordinator di Jakarta terkait dengan hasil scan sonar yang dilaksanakan tadi malam ya.
Untuk memfokuskan titik penyelaman, sehingga tim-tim penyelam kita sudah bisa konsentrasi di satu titik, sehingga hasilnya pun lebih maksimal.
Semua difokuskan di satu titik, Pak, di Pelabuhan Tanjung Priok. Namun apakah Tanjung Pakis sendiri tetap mempunyai urgensi yang sama misalnya untuk menyiapkan belasan ambulans dan juga tim medis dan juga tim dari Basarnas dan gabungan?
Apakah ini tetap menjadi salah satu posko yang utama juga, titik pencarian utama juga, atau semuanya?
Akan terfokus di Tanjung Priok.
Oke, semua terfokus di Tanjung Priok.
Di sini hanya membantu, hanya membantu.
Kalaupun nanti masyarakat, ya karena di sini juga kita tahu bahwa ini daerah nelayan, menemukan perangkat daripada pesawat maupun korban, ya.
Kita akan transfer ke Basudewa selaku on skin commander yang ada di LKP untuk selanjutnya didistribusikan ke JITC Jakarta.
Baik, terima kasih banyak Pak Deden atas informasi, selamat bertugas kembali. Itu tadi.
Prabu dan Daniar, kami pun juga mendapatkan informasi dari rekan saya sesama produser lapangan yang mengatakan bahwa ada beberapa KM.
KM Barunajaya salah satunya dari BPPT yang juga ikut menelisir begitu, menyisir lokasi titik koordinat terakhir.
Dan sampai saat ini masih melihat dan juga memindai begitu lokasi arah bawah laut, apakah masih tertutup dengan endapan lumpur dan juga aftur yang menyebar atau tidak.
Karena itu juga menjadi salah satu kendala para penyelam untuk masuk ke dalam lebih dalam lagi sekitar 30 sampai 35 meter.
Kita akan terus memantau Prabu dan Daniar seperti apa keadaan penyisiran dan juga keadaan pencarian hari ini.
Semoga semua berjalan lancar, cuaca pun sekarang sudah tidak hujan lagi, sudah reda dan juga arus tidak terlalu pasang sehingga seharusnya semestinya diprediksikan dapat lancar.
Kembali ke Anda, Prabu Daniar.
Oke, baik Mutia Wiro Sastro, terima kasih atas laporan Anda.